WIB, kendaraan-kendaraan sumbu 3 ke atas tidak boleh melintas jalur.
Perbatasan Jambi menuju Padang dan juga Padang menuju Bukit Tinggi, ditambah dengan surat edaran gubernur.
Ditambah dari perbatasan sampai dengan perbatasan Miong.
Jadi sumbu 3 ke atas saya minta, saya berharap pada masyarakat, para pengusaha memiliki kendaraan berat tersebut tidak berjalan.
Apabila tetap kekeh berjalan, kita akan melakukan tindakan tegas dengan penindakan dan penilangan.